Saya mau tanya sama Lady.
Lady, dalam sehari kamu pernah hitung nggak sih ada berapa banyak sampah yang kamu hasilkan?
Kalau ngitung sih nggak pernah ya, tapi kalau misalnya ditaruh di plastik gitu ya.
Bisa 1,5 atau 2 itu per hari gitu karena masih ada bungkusan.
Terus juga plastik-plastik yang kalau kita buka parcel gitu ya.
Ataupun paket yang kita belanjakan gitu.
Jadi banyak banget gitu ya.
Tapi tenang aja, ada solusi nih buat kita-kita yang mungkin masih banyak banget menghasilkan sampah setiap harinya.
Ada sistem belanja curah dan juga isi ulang.
Selain mengurangi sampah, tentunya ini bisa jadi lebih hemat.
Wah, dengan hemat saya jadi semakin semangat nih.
Daripada penasaran, kita langsung lihat liputannya berikut ini.
Dan salah satu cara untuk membantu pemerintah mengurangi konsumsi kemasan adalah dengan berbelanja secara curah.
Yep, sekarang mulai banyak nih toko yang menjual barang secara curah tanpa kemasan.
Salah satunya di kawasan Bintaro, Jakarta Selatan.
Di sini semua kebutuhan rumah tangga tersedia lengkap.
Semua kebutuhan sehari-hari ada di sini.
Mulai dari bumbu dapur, kacang-kacangan, teh, kopi, sabun, hingga kebutuhan lainnya.
Harganya terjangkau karena dihitung berdasarkan gram atau mililiter.
Jadi bisa disesuaikan apa yang dibutuhkan dan seberapa banyak yang dibeli.
Kita sendiri sebenarnya udah didukung sama BPOM, sama KLHK juga.
Jadi insya Allah.
Sih terjaga untuk kualitasnya dan lain-lainnya.
Berbelanja secara curah juga bisa dilakukan dari rumah.
Salah satu perusahaan rintisan Indonesia membuat aplikasi untuk membantu berbelanja kebutuhan harian dengan isi ulang langsung di rumah.
Harganya juga lebih murah dibandingkan dengan produk dengan kemasan.
Caranya gampang, tinggal pesan melalui aplikasi, sebutkan barang apa yang akan dibeli.
Berapa jumlahnya dan kapan akan dikirim?
Selanjutnya petugas akan
Langsung datang ke rumah membawakan pesanan kita.
Nah, jadi pemirsa, memang ini barang yang datang sudah sesuai dengan pesanan saya di aplikasi.
Memang ini kebanyakan untuk kebutuhan kebersihan tubuh maupun rumah.
Kalau saya pesan ini tadi ada deterjen, ada juga sanitizer, dan masih banyak sih pilihan lainnya.
Nah, ini juga penerapan protokol kesehatannya memang ketat banget.
Mulai dari petugas yang menggunakan masker.
Tadi wadahnya juga disemprot disinfektan.
Sampai pembayarannya nih menggunakan QR code.
Jadi memang semuanya touchless supaya apa? Menjaga protokol kesehatan.
Terima kasih ya Mas ya.
Berbelanja curah minim sampah seperti ini bisa diterapkan dalam kehidupan sehari-hari.
Salah satu pelakunya adalah Andini.
Yang sudah menerapkan hidup minim sampah sejak 2012 lalu.
Saya udah berhenti buang sampah ke tempat sampah.
Jadi udah berhenti buang sampah ke tempat pembuangan akhir.
Karena belanja bahan pangan sembakonya udah bisa tanpa kemasan.
Kemudian sampah yang organiknya sudah kami olah menjadi pupuk gitu ya.
Sampah non organik yang masih belum bisa dihindari.
Itu kami setor ke pelaku daur ulang.
Dan sampah kami sejak tahun 2018 itu.
Sampah saya, suami, dan anak tuh 4 botol ini.
Sampai sekarang, ini sampai sekarang nih Juni 2020.
So, mari yuk.
Kita semua mulai menerapkan gaya hidup minim sampah.
Demi lingkungan yang lebih baik.
Demi masa depan anak cucu kita.